Kok teleponnya malah di reject?
Elsa pergi ke mana ya?
No, Mama mau ngobrol sama kamu sebentar.
Jadi tadi pagi itu.
Al datang ke kelas.
Ngobrol sama Pak Ijal.
Buat apa, Ma?
Mama sempat ngobrol sih sama Pak Ijal.
Dia sama Randy lagi menyelidiki tentang.
Lagi cari kebenarannya.
Mama kok jadi kepikiran ya?
Kenapa ya mereka tuh percaya banget sama Andin?
Kalau Andin tuh gak bersalah.
Dulu kenapa kita nggak cari tahu kebenarannya?
Kita langsung percaya kalau Andin pelakunya.
Kalau memang Andin itu betul-betul nggak bersalah.
Kasian banget loh Andin no.
Dia tuh sampai harus dipenjara berapa tahun kan?
Ya Allah, kalau sampai Al nemuin bukti dan kebenarannya, ternyata benar bukan Andin.
Benar-benar kasihan Andin. Aku pasti akan menyesal banget udah ikut nuduh Andin waktu itu.
Ada apa ini, Pak? Pak, berhenti. Mas, Mas, tolongin aku, Mas. Mas, aku nggak bersalah, Mas. Ya, tapi kamu kenapa? Pak, ada apa ini, Pak?
Ibu Andin ini kami bawa untuk dimintai keterangan terkait adanya pembunuhan di rumah ini, Pak.
Enggak mungkin. Pembunuhan siapa? Mas, tolong Mas, aku nggak.
Bersalah, Mas.
Mas, aku gak akan.
Berdasarkan bukti-bukti yang ada dan keterangan para saksi di sidang sebelumnya.
Maka dengan ini sidang memutuskan bahwa terdakwa Andin dijatuhi hukuman 4 tahun penjara. Ini Mas, aku lagi mencari bukti tentang
Kasusnya Roy. Terus kamu udah dapat informasi apa? Pak Sodikin sama Pak Ijal sih bilang kalau misalkan ada mobil warna merah keluar dari klaster. Aku juga berpikir kalau sebenarnya kamu bukan pelaku pembunuhan Roy. Aku bahkan sama Rafael sudah mencoba.
Dituduh sebagai pembunuh oleh kakaknya sendiri. Gimana kalau semuanya memang benar?
Apa itu artinya aku udah salah menilai Andin?
Karena percaya begitu aja putusan pengadilan kalau Andin sudah membunuh Roy.
Ya Allah, gue harus gimana sekarang? Gimana cara
Bujuk Ricky supaya dia mau lepasin gue.
Kok teleponnya malah di reject?
Elsa pergi ke mana ya?
masa pergi kemana ya
Gak bisa bantuin gue.
Gue harus bilang soal ini ke Ricky.
Kok gak ada pilihan lain.
Lagi di rumah.
Gue mau ketemu sama lo.
Ada yang perlu gue omongin.
Ya udah lo ke rumah gue aja.
Gue selalu punya waktu buat lo.
Nggak kayak suami lo.
Tapi gue maunya ketemu di luar.
Ya udah lo ke sini aja.
Lo yang perlu kan?
Kalau dia tahu gue butuh dia.
Dia pasti besar kepala.
Terpaksa gue harus ke rumah dia.
Gue yakin lo pasti datang, Sa.
Karena lo lagi butuh gue.
Dan memang ini yang gue tunggu-tunggu, Sa.
Randy ini ke mana sih?
Kok gini hari.
Di perkebunan begini banyak sekali nyamuknya ya.
Ini Sodikin ke mana lagi, Ren?
Maaf, saya angkat telepon dulu ya.
Udah sampai mana nih?
Katanya kita mau makan bareng.
Mama udah siapin makan malam kesukaan kamu.
Aku masih jauh, Ma.
Ya jauhnya di mana?
Kasih tahu Mama.
Jam berapa mau sampai sini?
Lo kok jauh banget di Samarinda?
terima kasih udah nonton
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.